Kita harus menahan diri, jangan ngebantu Elsa apa-apa.
Baik, Om dan Tante bisa percaya aku kok.
Pokoknya aku akan cari tahu gimana pun caranya.
Di mana Elsa tinggal dan dia gimana sekarang.
Tapi Elsa jangan sampai tahu ya.
Kalau kami berdua.
Cari tahu ya.
Baru Mbak ganti.
Gak usah, Mbak, aku masih bisa tahan kok sakitnya.
Tapi kalau lagi sakit harus segera diobatin, Mbak.
Nanti makin parah.
Kok Mbak tahu sih saya lagi nggak ada uang?
Tahu, Mbak, tadi ada yang datang buat nagih kartu kredit.
Katanya Mbak belum bayar.
Pokoknya kalau misalnya masih sakit perut lagi.
Mual lagi, kita ke dokter aja ya, Mbak.
Ya udah, Mbak istirahat.
Butuh dua orang lagi buat photoshootnya.
Ke teman-teman sesama model.
Secepatnya saya kabarin.
Aduh, Mbak panjang umur banget.
Aku barusan ditawarin job foto.
Tapi aku disuruh jalan sekarang.
Aku siap-siap dulu deh.
Wah, Mbak, saya ikut senang.
Kenapa sih harus begitu tangannya?
Ya udah sini pegangan kan.
Kita sebenarnya mau ke mana sih?
Kamu tuh banyak tanya.
Udah ikutin aja, udah diem.
Naik pelan-pelan. Pelan-pelan.
Kita di mana sih, Mas? Kayak aku mendengar suara air, kita di laut ya?
Kamu bawa aku ke laut.
Sok tahu.
Udah gak usah banyak tanya deh. Masa sih?
Udah ikutin aja.
Diem, orang tinggal duduk juga.
Sengaja mau bikin aku jatuh terus kamu peluk aku kayak gini kan?
Ya kan aku nggak tahu, kan aku nggak ngeliat.
Kamu bawa aku ke mana sih, ke laut ya?
Kamu bikin aku surprise di sana ya?
Takut? Pegangan sama saya. Padahal awal-awal pernikahan kita adalah
Masa-masa tersulit dalam hidup kamu kan? Begitu yang.
Saya dengar dari mama. Setelah kamu berhasil melewati pernikahan kita yang.
Menyakitkan. Dan saya mulai sadar dengan kesalahan saya. Kemudian.
Pernikahan kita berjalan dengan sangat membahagiakan. Hingga saya.
Meninggalkan kamu selama hampir 2 tahun dalam kecelakaan pesawat. Tanpa berita, tanpa.
Bumi. Kamu benar-benar wanita yang sangat tangguh, Din. Sangat tangguh kamu. Jessica, Assalamualaikum. Jess. Waalaikumsalam. Halo Om. Ya, Jess. Hai Tante. Ya. Tumben Om dan Tante ke kantor aku, ada apa Om, Tante? Aduh, Tante.
Sebenarnya ngomongnya malu ya. Tante, kita kan keluarga, nggak perlu nggak enak Tante. Ngomong aja ada apa Tante?
Ya, gini Jess, karena.
Om merasa karena kita keluarga nggak apa-apa.
Kamu kan tahu.
Banyak hal-hal yang Elsa sudah lakukan.
Kemarin Tante Sarah.
Keluar dari rumah.
Allah, ini pasti semua gara-gara aku ya, Tante.
Ya, aku Jessica minta maaf banget ya.
Pasti gara-gara aku laporan sama om.
Tapi malah ke kantor polisi.
Nyusulin Ricky, Oma jadi marah ya.
Enggak, bukan Jess.
Bukan karena itu.
Ini keputusan dari.
Dan Elsa juga.
Mungkin ini memang saatnya kita memberikan pelajaran buat Elsa.
Karena kalau enggak.
Dia selalu aja bertindak seenaknya dia.
Jadi kamu gak usah ngerasa bersalah ya.
Jangan ngerasa bersalah ya, Jess.
Bukan karena itu.
Ya Tante, maaf ya sekali lagi.
Aku boleh tanya?
Kalau gitu maksud kedatangan Om dan Tante ke sini ada yang bisa aku bantu mungkin?
Ya, kamu kan dekat sama Elsa.
Mungkin kamu tahu.
Elsa sekarang tinggal di mana?
Aku malah belum ketemu sama Elsa sama sekali, Om.
Apa bisa kamu bantu om sama tante?
Kamu cari tahu.
Elsa sekarang tinggal di mana.
Tapi ingat ya, nanti kalau sampai kita udah tahu Elsa ada di mana.
Kita harus menahan diri, jangan ngebantu Elsa apa apa.
Om dan Tante bisa percaya aku kok.
Pokoknya aku akan cari tahu gimana pun caranya.
Di mana Elsa tinggal dan.
Dan dia gimana sekarang?
Elsa jangan sampai tahu ya kalau kami berdua.
Cari tahu ya.
Papa, Elsa, kita sembunyi.
Ya, Elsa, ada apa?
Astaga Elsa, ini jam berapa? Kenapa kamu terlambat lagi sih, Sa?
Jess, saya minta maaf banget saya telat.
Tadi saya ke sini naik angkot.
Kamu tahu sendiri kan kalau angkot itu ngetem terus kan.
Makanya agak lama datangnya ke sini.
Kamu naik angkot.
Emangnya kamu dari mana, Sa? Bukan.
Bukannya biasanya kamu selalu naik kendaraan orang tua kamu.
Atau at least mungkin kamu naik taksi online, kenapa kamu naik angkot?
Kayaknya gue gak usah bilang ke Jessica deh.
Kalau sekarang gue nggak tinggal di rumah mama papa lagi.
Sa, kamu dari mana? Kenapa kamu naik angkot, Sa?

sa kamu dari mana kenapa kamu naik angkot sa

Duh, Elsa juga jangan sampai tahu nih kalau aku tahu dia diusir dari rumahnya.
Jessica juga gak perlu tahu kalau gue sekarang tinggal di rumah Sienna.
Aku ngasih kode ke karyawan aku minta tolong sama mereka.
Jalannya lelet, makanya aku suruh dia move. Semoga cepet jalannya.
Ya, kamu belum jawab pertanyaan aku loh. Kamu kenapa? Kamu dari mana?
Gini, saya udah ditungguin sama Pak Bobi, tapi saya mau ke toilet dulu ya sebentar ya.
Ya, jangan lama ya, saya tunggu.